Tayang 23 Februari 2000.

Mau ke mana sih? Ada urusan sedikit penting. Ih, kapan ada waktu luang buat keluarga? Pak, ini kan.
Nginep kan kagak, cuma sebentar doang. Habis kelar meeting.
Langsung berkumpul lagi sama keluarga, ya kan?
Bilang ini hari Senin. Udah, udah, mama pergi dulu ya, ntar kemaleman.
Lo pulangnya, ntar papa khawatir. Oke, udah papa. Assalamualaikum. Hah. Waalaikumsalam. Selamat ya. Penampilan luar biasa banget. Mon, selamat ya. Mon.
Lu ngapain sih bawa nama serigala? Lu anak aja klub, men.
Gue gak mau dipimpin sama ketua yang gak bisa ngendalin dirinya sendiri.
Buat jaga emosinya aja dia gak bisa.
Gimana mau mimpin kalian semua?
Lu kan tahu Haikal tuh emosian orangnya.
Jadi lu maklumin aja lah.
Haikal kan baru belajar juga jadi ketua di klub kita.
Kalau itu jujur gue bisa terima.
Tapi satu hal yang gue gak terima.
Saudara gue sendiri, Boy.
Sepupu gue dipukulin sama Haikal berapa kali?
Itu maksudnya apa coba?
Gue udah anggap Haikal gak hargain gue sama sekali, Boy.
Kalau dua kali maksudnya apa?
Itu yang namanya teman.
Dan sorry ya Boy, jujur.
Gue udah mikir buat keluar dari AJ.
Kamu kok jadi kayak gini sih?
Please dong, kamu jangan kayak gini.
Kamu kok jadi aneh sih, gak mau dengerin omongan temen kamu sendiri.
Padahal kamu sama Boy kan udah jadi kayak sahabat.
Kamu gak inget apa?
Boy itu sering bantuin kamu kan?
Kamu gak sadar kalau apa yang Boy lakuin, apa yang Boy omongin itu demi kebaikan kamu loh.
Karena dia tuh care sama kamu.
Oke, kalau misalkan kamu gak mau dengerin Boy.
Seenggaknya kamu jangan bersikap kayak gini dong.
Ternyata kamu tuh bener-bener keras kepala ya.
jadi sekarang kamu nyalahin aku juga ray
Oke, aku yang salah.
Aku keras kepala.
Ya kalau kamu gak mau dengerin omongan aku atau omongan Boy.
Ya, berarti kamu keras kepala kan?
Sebut Rai semuanya.
Aku bener-bener kecewa sama kamu ya.
Kamu sekarang tuh bener-bener aneh.
Eh, kamu kalau mau putusin aku, serah itu hak kamu.
cara kau tuh jadi dirty samaa
kita akan berambung

kamu tetep dengan si laki laki kamu
oh apa kamu begini
Kamu gak perlu harus kayak begini.
Nggak perlu pindah ke sekolah asrama.
Kenapa hidup aku jadi banyak masalah begini?
Istri muda papi.
Kamu di sini aja dulu.
Mas masuk dulu ya.
Gak lama, nanti juga Mas keluar lagi.
Kamu jangan begitu dong.
Aku datang kemari dengan etikat baik.
Memperkenalkan Adriana sama kamu.

Pernikahanku direstui oleh kamu.
Harus ada istri muda.
Ini bukan salah kamu.
Ini bisa jadi.
Aku juga tidak menyangka.
Tiba-tiba ada rasa.
Kamu tidak salah.
Aku bahagia selama menikah dengan kamu.
Tapi aku juga tidak mungkin.
Menjalankan kehidupan dengan kamu.
Sementara aku harus berbohong.
Kalau aku punya rasa cinta kepada perempuan yang lain.
Itu bukan tipe aku.
Aku sangat berharap.
Kamu merestui pernikahanku dengan Adriana.
Aku memutuskan untuk menikahi Adriana.
Dan aku tidak mungkin meninggalkan dia.
dan aku pun tidak mungkin meninggalkan kamu

aku tidak mungkin meninggalkan kamu
Hanya berharap.
aku hanya berharap
Mengerti perasaanku.
kamu mengerti perasaanku
Apa ini dosa aku terhadap mendiang maminya Reva?